Terjawab sudah siapa yang menjadi bos baru PLN.
Kementerian BUMN secara resmi menunjuk mantan Dirut Bank Mandiri Zulkifli Zaini.
Sebagai Direktur Utama PLN pada Senin sore.
Pemilihan Zulkifli sebagai nahkoda baru PLN karena latar belakangnya sebagai ahli di manajemen keuangan.
Sehingga mampu memperkuat ekspansi PLN.
Staf khusus Menteri BUMN Bidang Komunikasi Publik Arya Sinulingga menambahkan,
Bahwa ekspansi yang akan dilakukan PLN akan didiskusikan bersama dengan Menteri BUMN Erick Thohir.
Agar PLN kembali kuat dalam distribusi listrik.
Pak Zulkifli ini kan ahli di manajemen keuangan, ya kan?
Kebutuhan sekarang PLN itu kita lihat karena dia akan expand untuk dan memperkuat.
Distribusi. Nah, ini artinya cash flow-nya harus kuat juga gitu. Ya kan?
Makanya kita nggak fokus lagi ke kilang. Bukan ke kilang, apa namanya? Ke power plant gitu.
Ke power plant, jadi ke sana larinya. Dan juga untuk menurunkan biaya listrik.
Zulkifli Zaini sebelumnya pernah menjadi Dirut Mandiri, komisaris beberapa bank,
Dan pernah juga menjabat sebagai komisaris PLN pada tahun 2013.
Selain Direktur Utama, Kementerian BUMN juga menunjuk Darmawan Prasodjo sebagai Wakil Direktur Utama.
Untuk posisi komisaris utama dijabat oleh Amin Sunaryadi.
Yang merupakan mantan Wakil Ketua KPK periode 2013.
Sementara Ketua Dewan Direktur merangkap Direktur Eksekutif Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia atau LPEI,
Cynthia Rusli ditunjuk sebagai Direktur Keuangan.
Usai ditetapkan sebagai dirut dalam rapat umum pemegang saham di Kementerian BUMN,
Zulkifli yang didampingi Darmawan dan Amin menyampaikan fokus utama PLN ke depan.
Yakni memastikan tidak ada pemadaman listrik hingga memanfaatkan energi baru dan terbarukan sebagai sumber tenaga listrik.
Kami menyadari harapan.
dan jangka panjang
Masyarakat.
Dan tantangan.
dan jangka panjang
N.
dan jangka panjang
dan jangka panjang
dan jangka panjang
Jangka panjang.
Guna.
Memastikan PLN menjadi perusahaan listrik nasional yang mampu melaksanakan mandatnya secara berkelanjutan dan dengan sebaik-baiknya.
Masyarakat tentunya akan menantikan bagaimana Zulkifli Zaini akan memimpin perusahaan listrik negara.
Tak ada lagi pemadaman listrik hingga harga listrik yang murah.
Tim Liputan CNN Indonesia.